Ditres Narkoba Polda Metro Jaya membongkar pabrik pembuat masker palsu di kawasan Pergudangan Sentral Cakung, Jakarta Utara.
Karyawan pabrik ditangkap, mulai dari penanggung jawab hingga sopir.
Pengungkapan kasus ini berawal dari laporan masyarakat.
Pabrik ini mengimpor mesin dan pembuat masker dari Tiongkok tanpa adanya label SNI dan izin dari Kementerian Kesehatan.
Saat digeledah, polisi menemukan 600 dus berisi 30.000 masker palsu siap edar.
Memanfaatkan kelangkaan stok masker di pasaran, pelaku mengaku mendapatkan keuntungan hingga 200 juta rupiah per hari.
Memproduksi secara ilegal yang tidak sesuai dengan standar nasional Indonesia, tidak memiliki izin dari Depkes.
Seharusnya masker ini memiliki antivirus di tengah-tengah sini.
Dengan jangka waktu setiap pemakaian.
Itu 3 sampai 4 jam. Itu yang paling murah.
Para pelaku terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara dan denda maksimal 50 miliar rupiah.